Kalian kenal dengan laki-laki itu?
Ya kenal lah, orang dia yang nyekap Nino.
Jadi dia yang nyekap kamu, No?
Tapi dari cara dia ngejelasin itu.
Dia kelihatannya benar-benar meyakinkan loh, Pak.
Sampai-sampai mama tuh.
Kalau Andin itu gak ngebunuh Roy.
Randy di mana sih?
Kok di luar?
Kok nggak nunggu di dalam?
Kamu lama banget sih ke toiletnya.
Ini siapa lagi?
Dia temennya Pak Al.
Dan dia mau ikut ke Jakarta, Ma.
Belum juga kelar dari rumah sakit.
Udah ngurusin lagi Pak A lagi.
Itu aja terus.
Duduk di belakang.
Soalnya aku mau ngobrol sama Pak Sumarno di depan.
Jadi kamu ini dari sini langsung kerja?
Mau ngurus urusannya Pak Al lagi.
Mama pusing deh sama kamu.
Aku cuma mau ngantar Pak Sumarno aja.
Kamu kakinya belum sembuh.
Harus banyak istirahat.
Gak usah kerja dulu.
Gak usah mikirin kerjaan.
Kan kita emang searah.
Sama sama ke Jakarta.
nggak usah mikirin kerjaan
Sembuh, Ma.
nggak usah mikirin kerjaan
nggak usah mikirin kerjaan
nggak usah mikirin kerjaan
nggak usah mikirin kerjaan
kan kita emang searah
sama sama ke jakarta

mami ambil tas dulu
Kita menggunakan cara apa lagi ya?
Untuk meyakinkan mama.
Kita udah berusaha sebisa kita, Andin.
Saya cuma berharap.
Masih ada sedikit cinta mama untuk kita.
Karena cuma cinta mama yang bisa menyatukan kita kembali.
Kamu coba telepon teman temannya Roy lagi deh.
Saya pengen bicara dengan mereka.
Kayaknya nggak bisa deh, Mas.
Mereka tuh udah marah banget sama aku.
Dan mereka pikir aku yang udah ngebunuh Roy.
Eh, bentar, bentar, bentar.
Ya, Andin yang nelpon gue.
Mau ngapain lagi sih dia?
Diangkat nggak nih?
Nggak diangkat, Mas.
Buset dah, dia nelpon lagi.
Tetap nggak diangkat, Mas.
Bener yang aku bilang, mereka tuh marah.
gak ada yang peduli
gak ada yang peduli
gak ada yang peduli

Bisa, Pak, ada apa ya, Pak?
Kamu cari kontak manajer band Unicorn.
Kamu cari tahu di mana band itu latihan.
Saya mau kamu carinya sekarang dan harus ketemu ya.
Terima kasih, Vel.
Baru aja seneng gak ada kerjaan.
Untung pacar gue belum datang.
Jadi bisa selesaiin kerjaan dari Pak Al dulu deh.
Saya dengar dari istri Bapak.
Bapak memutuskan untuk berhenti bekerja di ojek online karena menang lotre ya, Pak?
Iya, betul, Pak.
Pasti banyak ya jumlahnya sampai Bapak berhenti bekerja.
Ya, lumayan banyak, Pak.
Oh iya, Bapak bisa beli lotre itu dari warga Bogor juga, Pak?
Iya Pak, benar.
Saya nggak bisa menceritakan itu semua.
Karena pesannya dari bandar.
Saya tidak boleh menceritakan itu, Pak.
Lagi pulang ngapain sih kamu tanya-tanya itu sama Pak Sumarno?
Kamu tuh fokus nyetir aja kenapa?
Buat nyetir.
Syukurlah Pak Randy tidak menanya-nanya lagi.
Lebih baik saya tahan dulu pertanyaan saya.
Sumarno tampak nggak nyaman.
Daripada dia tiba-tiba berbuat nekat.
Waalaikumsalam.
Lagi pada makan ya.
Mama juga.
Udah makan aja.
Baru juga mulai kok, Ma.
Baru mulai.
Tadi habis dari Bu Rosa, mah.
Jadi tadi tuh mama pas ke sana.
Tahu-tahu ada laki-laki tamunya Rosa.
Dia lagi ngejelasin kalau Andin itu bukan pembunuhnya Roy.
Orangnya tuh tinggi-tinggi gitu, terus agak ombak-ombak gitu.
Ada jambul-jambul rambutnya.
Kayaknya Erlangga apa ya?
Ya udah pasti dialah.
Erlangga kan temennya Al.
Dia pasti bilangnya kalau Mbak Andin bukan pelakunya.
Kalian kenal dengan laki-laki itu?
Ya kenal lah, orang dia yang nyekap Nino.
Jadi dia yang nyekap kamu, No?
Tapi dari cara dia ngejelasin itu.
Dia kelihatannya benar-benar meyakinkan loh, Pak.
Sampai-sampai mama tuh percaya kalau Andin itu nggak ngebunuh Roy.
Aku sih dulu awalnya juga mikirnya kayak gitu, mah.
Tapi ternyata emang terbukti.
Mbak Andin bersalah kan?
Terus kondisi Bu Rosa gimana?
Tadi sih mama nggak bisa lama-lama di sana, Pak.
Soalnya kan kondisi Rosa papa tahu sendiri lagi stres.
Jadi mama cepet-cepet pulang.
Kalau semua orang berpikir Mbak Andin ngebunuh Roy.
Bisa makin terancam posisi gue.
Pak Al, saya sudah hubungi manajemen Unicorn Band.
Mereka biasa latihan di studio musik Monokrom.
Kamu dulu pernah ke sana nggak?
Gak pernah, Mas.
Dan gak tau juga di mana.
Karena setahu aku kalau misalkan Roy mau latihan itu ya di rumah yang sekarang kita tempatin.
Ya udah saya cek GPS ya.
Oke, ketemu nih. Nggak jauh dari sini.
Mama turun duluan ya.
Langsung masuk apartemen biar istirahat.
Terus kamu ngapain, Ren?
Ini kan aku mau nganterin Pak Sumarno dulu ke rumahnya Pak Al.
Baru dari situ aku langsung pulang.
Kaki kamu tuh masih sakit loh, Ren.
Ma, kan sebentar aja.
Lagian kan rumahnya Pak Al nggak terlalu jauh dari sini.
Mama tahu rumahnya Pak Al itu nggak jauh dari sini.
Kalau kamu udah urusin urusannya Pak Al.
Kamu tuh ngeyel banget ya sama mama kamu.
Kamu gak ngerti perasaan mama.
Mama tuh gak mau kamu sakit lagi, Ren.
Ma, kaki aku kan udah gak sakit, Ma.
Lagian cuma sebentar doang kok, beneran.
Aku bakal pulang cepet-cepet ya.
Kamu tuh ngeyel ya kalau dibilangin mama.

Randy.

kamu tuh ngeyel ya kalau dibilangin mama
Kamu.